Inilah bunyi dari knalpot brong alias knalpot modifikasi yang berhasil diamankan oleh petugas Satlantas Polres Kediri Kota.
Suaranya yang memekakkan telinga sangat meresahkan warga.
Hingga Rabu kemarin, total ada 42 unit sepeda motor modifikasi yang sudah diamankan.
Rata-rata pelanggaran pada puluhan kendaraan ini adalah penggunaan ban kecil, knalpot tak standar, hingga menyebabkan kebisingan.
Seluruh barang bukti kendaraan yang disita ini hanya bisa diambil setelah pemiliknya mengembalikan ke posisi standar.
Pada saat pengambilan barang bukti, kendaraan ini harus dikembalikan ke standar awal kendaraan tersebut.
Knalpot yang tidak sesuai, kaca spion yang tidak sesuai, maupun yang lainnya itu harus dikembalikan ke model standar.
Baru kendaraan bisa diambil.
Penindakan terhadap knalpot tak standar atau bersuara bising juga dilakukan di Jakarta.
Salah satunya di perempatan Jalan RE Martadinata Ancol, Pademangan, Jakarta Utara pada Selasa sore.
Sejumlah pengendara yang kedapatan menggunakan knalpot tidak standar atau bising langsung diamankan dan diberikan sanksi tilang.
Namun ada pula sejumlah pengendara lain yang nekat menerobos hadangan petugas.
Guna terhindar dari penindakan dan sanksi tilang.
Sejumlah pengendara yang terkena sanksi tilang mengaku tidak mengetahui jika adanya penindakan knalpot bising di wilayah Jakarta.
Selain razia secara manual, penindakan sepeda motor yang tidak menggunakan knalpot standar atau bising.
Kini juga dilakukan melalui kamera.
Tilang elektronik atau ETLE.
Baik kamera etle statis seperti yang dipasang di ruas jalan,
Maupun kamera etle portable yang dipasang di dashboard mobil patroli, helm, dan badan petugas Polantas.
Kendaraan-kendaraan berknalpot bising dan berkonvoi akan dipotret dan diidentifikasi oleh sistem.
Pengendara yang terbukti melanggar akan dikirim surat elektronik ke alamat teridentifikasi melalui nomor polisi kendaraan.
Kamera tersembunyi.
Nanti tinggal terima buktinya nanti dari tempatnya.
Surat cinta dari Direktorat Lalu Lintas apabila melakukan sunmori dan night ride yang berisiko kepada yang lain. Ya. Jadi.
Ini sekaligus bukan menebar ancaman, tapi memberitahukan kalau mau Sunmori night ride silakan, tapi yang sopan dan beretika.
Kapolda Metro Jaya mengimbau pengendara yang berkonvoi baik pagi maupun malam hari.
Agar menaati peraturan.
Sopan, dan beretika.
Serta menggunakan kendaraan yang memiliki suku cadang atau spare part standar.
Tim Liputan CNN Indonesia.